Pihak imigrasi Bali akan memberikan perpanjangan izin tinggal bagi wisatawan Tiongkok yang tidak boleh atau tidak berani kembali ke negaranya akibat meluasnya wabah virus corona.
Masih banyaknya wisatawan di Tiongkok yang berada atau datang ke Bali menjadi perhatian khusus pihak imigrasi Bali.
Kamis pagi, imigrasi memberikan perpanjangan darurat kepada wisatawan Tiongkok yang mengajukan tinggal lebih lama di Bali.
Perpanjangan darurat ini diberikan secara khusus bagi wisatawan Tiongkok yang tidak boleh atau tidak berani kembali ke Tiongkok daratan akibat wabah virus corona.
Meski begitu, hingga saat ini belum ada wisatawan Tiongkok yang datang langsung ke imigrasi untuk memperpanjang izin tinggal, termasuk tembusan dari Konsulat Jenderal Republik Rakyat Tiongkok di Denpasar.
Tapi masih negaranya pun masih belum boleh masuk orang ke sana, tentu kita akan berikan.
Perpanjangan darurat. Tentu itu bisa dikasih sebulan-sebulan, karena paling tidak kita harus juga menjaga keselamatan daripada orang tersebut.